Kita ke informasi lain, kapal pesiar milik Panama Aqua Blue kandas di kawasan konservasi terumbu karang di perairan Raja Ampat, Papua.
Unit penyelenggara pelabuhan kelas 3 Saonek, Raja Ampat telah berkoordinasi dengan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Guna membentuk tim investigasi untuk menyelidiki kerusakan karang akibat kandasnya kapal.
Kapal pesiar berbendera Panama Aqua Blue kandas di wilayah terumbu karang kawasan konservasi perairan nasional Pulau Wayag, Kabupaten Raja Ampat, Provinsi Papua Barat, Rabu lalu.
Dari informasi yang dihimpun, awak kapal Aqua Blue belum melapor dan belum membayar retribusi masuk wilayah Raja Ampat.
Kepala Unit Penyelenggara Pelabuhan Kelas 3 Saonek Raja Ampat Anggiat Marpaung menyatakan.
Pihaknya telah berkoordinasi dengan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Serta Satuan Polisi Perairan untuk menyelidiki kerusakan karang yang ditimbulkan akibat kandasnya kapal.
Saya sudah berkoordinasi dengan pihak KKP.
Lagi dalam waktu dekat pihak dari KKP akan melaksanakan tim investigasi terhadap kerusakan yang ditimbulkan akibat kapal kandas tersebut.
Dan saya sudah berkoordinasi dengan pihak Polairut, Kasat Polairut, untuk nanti dari segi
Aspek pelanggaran yang dia lakukan.
Selain Kementerian KKP, Satpol Air Polres Raja Ampat juga dilibatkan untuk menentukan aspek pelanggaran hukum yang dilakukan nahkoda kapal Aqua Blue.
Jersi Allen, Sorong, Papua Barat.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Jersey Allen, jurnalis Trans.
Media di Sorong, Papua.
Selamat sore waktu Jakarta, selamat malam waktu Papua, Jersey.
Selamat malam, Tiffany. Iya.
Terkait dengan kandasnya salah satu kapal pesiar beberapa waktu yang lalu di perairan Raja Ampat.
Apa sebenarnya penyebab awal ini kapal ini kandas? Kemudian bisa Anda elaborasi lebih luas lagi.
Kapal apakah ini, berapa orang yang diangkut?
Dan yang paling penting adalah izin kapal ini bagaimana, Jersey?
Kapal pihak dari penyelenggara pelabuhan di Saonek sampai saat ini.
Masih melakukan penyelidikan terhadap penyebab kandasnya kapal MV Aqua Blue ini.
Kapal ini sendiri berukuran 1.140.
Dan hingga Jumat sore ini masih diperiksa.
Tapi dari informasi yang saya terima dan semua rekan-rekan di sini juga, rekan-rekan media di sini menerima.
Bahwa sejauh ini belum diketahui dengan pasti apa yang menjadi penyebab.
Hingga kapal berbendera Panama ini menabrak atau kandas di perairan.
Kepulauan Wayag.
Dari informasi juga kami dapat bahwa kapal ini adalah bekas kapal perang yang dimodifikasi.
Menjadi kapal pesiar mewah dengan berbendera Panama dan mengangkut kurang lebih 7 orang penumpang.
Di antaranya 4 warga negara Inggris dan 3 warga negara Australia.
Terus dari hasil penyelidikan sementara diketahui bahwa.
Seluruh surat-surat yang dimiliki kapal ini lengkap dan tidak bermasalah.
Dan untuk kapal ini sendiri kandas di perairan.
Kawasan konservasi perairan di Kepulauan Wayag itu sekitar 7 jam 6 menit.
Dan hingga saat ini dari penyelidikan sementara belum ditemukan adanya kerusakan karang. Hanya.
Perairan Raja Ampat.
Kemudian kalau tadi Anda sebutkan.
Secara legal atau secara
Hukum sebenarnya kapal ini.
Mengantongi izin ya, izin yang memang.
Sudah sesuai dengan standar.
Salah satu indikasi penyebab.
Penyebab kandasnya kapal juga.
Karena fisik dari kapal.
Ini sendiri karena tadi Anda sebutkan ini sebenarnya.
Adalah kapal pesiar sekarang.
Yang tadinya atau dulunya sebenarnya.
Adalah kapal perang.
Yang kami terima seperti itu.
Kami juga masih menunggu informasi.
Di daerah Papua di.
Tanggal 23 sudah masuk liburan.
Jadi kami agak susah untuk mengkonfirmasi.
Kepada pihak-pihak terkait.
Masalah ini, tapi.
Banyak yang menyesalkan.
Kandasnya juga kapal.
Sudah beberapa kali.
Seperti ini masuk dan kandas.
Di perairan Raja Ampat.
Yang terkenal dengan banyak.
Terumbu karangnya. Dan juga.
Dari kasus yang pernah.
Terjadi beberapa tahun lalu MV.
Caledonian juga pernah melakukan.
Menabrak karang, bahkan merusak karang.
Sampai sekarang pun warga masih menunggu.
Sampai sekarang juga.
Tidak jelas bagaimana penyelesaian.
Tapi banyak pihak yang.
Berkali-kali kapal masuk.
Ke Raja Ampat dan Kandas. Betul, betul. Tapi.
Belum ada tindakan real.
Tindakan nyata dari pemerintah untuk menghalau.
Atau untuk mencegah hal-hal seperti ini terjadi.
Jersey terakhir singkat.
Sekarang berarti kondisi sebenarnya kapal sudah.
Ya, kapalnya sudah dievakuasi.
Dan untuk sementara di.
Waisai, ibu kota Raja Ampat.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Oke, pemeriksaan lebih lanjut tidak hanya.
Terhadap kapal, mesin dan juga.
Nahkoda dari kapal atau
Orang yang bertanggung jawab.
Atas kapal tersebut.
Semacam person in charge gitu juga saat ini masih.
Tengah menjalani proses.
Betul, Tiffany, sampai saat ini mereka masih
Stay, masih tetap di Raja Ampat untuk.
Penyelidikan hingga selesai kasus.
Baik, baik, kita akan terus pantau bagaimana.
Perkembangan terkait dengan kandasnya.

Jurnalis Transmedia Jersey Allen dari Sorong, Papua Barat.